Dia masih dirawat di klinik. Maaf, Bu. Saya tidak bisa membantu dokter. Maaf, maaf, enak aja. Itu bukan jawaban. Bu, kita harus rela dan ikhlas. Kalau tidak, Rani mana mungkin tenang. Alah, lu tuh nggak ngerti perasaan perempuan. Perasaan seorang ibu. Hasil pemeriksaan kandunganmu baik.
Kamu harus jaga kesehatan dan janinmu, ya.
Menurut hasil USG,
Anak gue laki-laki atau perempuan, Nop?
Bang Rustamnya ke mana?
Nanti waktu pulang dia akan jemput.
Nah, kalau gitu.
Hasilnya ada di amplop ini.
Kamu kasih ke dia.
Eh, kok pakai bayar kayak orang lain aja?
Kamu kan adikku.
Oke deh, kalau gitu aku pamit dulu ya.
Ed, jaga calon keponakan gue baik-baik ya.
Bu Marni, silakan masuk, Bu.
Eh, Bu Rosa.
Udah berapa bulan kandungannya?
Saya duluan ya, Bu ya.
Wah, berarti sebentar lagi dapat tamu baru, Bu Rosa.
Insya Allah, doain ya, Pak.
Pak Roni, silakan masuk, Pak.